PT Garuda Indonesia dan anak usahanya Citilink menjadi maskapai pertama di Indonesia.
Yang meluncurkan layanan Wi-Fi gratis dalam penerbangan domestiknya Selasa siang.
Flag carrier Indonesia ini memasang target pada 2019.
Semua penerbangan domestik Garuda dan Citylink sudah menyediakan layanan Wi-Fi gratis.
Layanan ini terutama bagi pesawat tipe Boeing 737 seri 800 dan sebagian dari Airbus A330.
Dalam layanan yang digunakan pada ketinggian 30.000 kaki ini,
Setiap penumpang akan mendapat jatah internet 50 MB.
Customer experience itu sangat penting dan yang paling kita tahu terakhir ini.
Beberapa tahun terakhir sampai ke depannya kita melihat bahwa.
Seluruh penumpang kita itu satu keinginannya adalah stay connected.
Itu sih kuncinya sebenarnya.
garuda ini pesawatnya adalah tujuh ratus tiga puluh tujuh
737 dan ini hanya dan diutamakan melayani domestik.
Jadi semua domestiknya Garuda nanti akan free wifi.
Kalau sekarang Garuda WiFi-nya ada di internasional, di domestiknya kan enggak.
Tapi nanti ini yang 2019 itu akan di 737-nya Garuda yang melayani domestik.
Dan Airbus 330-nya sebagian yang melayani domestik.